Ini pertama kalinya aku lagi main lari-lari sama temen aku. Terus tiba-tiba.
Sebelumnya main di sini. Kita ntar kalau misalnya diambil kabar Ustadz.
Gitu. Terus temen aku kayak mau ngapain nggak tahu, kata aku gitu.
Tak ada yang menyangka, di usianya yang belum genap 10 tahun itu,
R harus menanggung pilu yang teramat sangat.
Tujuannya belajar dan mendalami agama di pesantren Riyadul Jannah.
Justru berubah menjadi trauma.
Tiga ustadz dan satu kakak kelasnya berkali-kali melakukan pelecehan seksual terhadapnya dan beberapa teman.
Itu aku lagi tidur. Lagi tidur terus jadi kebangun. Iya, jadi kebangun.
nanti tidur jadi kebangun
Itu paling mengangkat badan, kayak sarung gitu sih, bukan tangan. Itu langsung ngangkat dan.
Alat kelaminnya Sukma harus masuk.
saya tidak bisa lagi tidur
saya masih bangun
saya balik ke rumah
saya sudah sakit
Ar hanya menjadi sekelumit dari rentetan kasus pelecehan seksual di institusi pendidikan berbasis agama.
Masih hangat diingatan kita.
Betapa biadabnya Heri Wirawan.
Pengasuh pondok pesantren di wilayah Cibiru, Kota Bandung ini mencabuli 13 santri perempuan.
Orang di antaranya bahkan melahirkan anak.
Di Desa Padang, Kecamatan Singojuruh, Banyuwangi,
Seorang pengasuh pondok pesantren bernama Fauzan, 52 tahun.
Berdalih melakukan tes keperawanan pada calon santri perempuan.
Ia melecehkan 6 santri perempuan dan laki-laki.
Sementara baru-baru ini seorang ustadz yang juga anak kiai pemilik pondok pesantren di Jombang, Jawa Timur.
Bernama Muhammad Subhi asal Sani alias Mas Beki.
Dilaporkan dan ditangkap pihak kepolisian akibat melecehkan 5 santri perempuan.
Kasus-kasus ini hanyalah puncak gunung es yang muncul di permukaan dan dilihat masyarakat luas.
Data Komisi Perlindungan Anak Indonesia (KPAI).
Menunjukkan sepanjang tahun 2021 terjadi 18 kasus pelecehan anak di sekolah.
Mirisnya 77% atau 14 kasus terjadi di sekolah berbasis agama.
Institusi pendidikan dengan format asrama.
Boarding school atau pesantren menyumbang paling banyak kasus.
Pelaku terbanyak berasal dari tenaga pendidik, yaitu 55% guru dan 22% kepala sekolah.
Tindakan bejat para oknum tak bertanggung jawab itu sedikitnya menyisakan duka pada 207 korban.
Anak perempuan dan 71 laki-laki berusia di bawah 17 tahun.
Trauma akibat pelecehan seksual yang mereka alami.
Pengawasan dan pembentukan peraturan baku.
Khususnya dari Kementerian Agama yang membawahi institusi pendidikan tersebut mendesak dilakukan.
Sistem pencegahan itu misalnya ada pengaduan.
Di mana pengaduan itu tidak tunggal.
Kalau ngadu terus yang diadukan pimpinan pondok pesantren.
Ngadunya ke pesantren ya percuma aja.
Jadi harus ada pengaduan lain gitu ya.
Apakah Kemenag yang membuka?
Apakah Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak?
KPAI atau KPAD di wilayah itu gitu.
Itu juga kan bisa menjadi.
Pilihan bagi anak-anak itu mengadu. Nah.
Menurut sosiolog Universitas Indonesia Putu Chandra Dewi Karda,
Kasus-kasus pelecehan di institusi pendidikan berbasis agama.
Terjadi akibat adanya ketimpangan relasi kuasa.
Institusi pendidikan seperti pesantren yang berbentuk asrama atau boarding school.
Termasuk kategori total institution yang sifatnya eksklusif dan tertutup.
Hal tersebut membuat perilaku.
Perkataan, tindakan, bahkan pakaian korban lebih mudah diatur oleh pemilik kuasa.
Tanpa adanya pengawasan langsung dari orang tua atau masyarakat sekitar.
Nah, pada saat dia kemudian menjadi cenderung eksklusif,
Kemudian seperti terpisah dari masyarakat di luar institusi tersebut.
Kemudian juga terjadi tadi ketimpangan relasi kekuasaan tadi itu.
Itu akan menjadi lebih rentan lagi.
Karena misalnya tidak.

Menjadi lebih sulit misalnya bagi korban yang berada di dalam suatu total institution itu.
Untuk kemudian misalnya berani menyampaikan.
Tak hanya pengawasan,
Penegakan hukum dengan memberi sanksi seberat-beratnya terhadap pelaku.
Mendesak dilakukan agar menimbulkan rasa jengah bagi predator anak lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.